Keadaan ibunda semakin memburuk.
Ayahanda hanya dapat menyalurkan hawa murni.
Namun itu tidak cukup berarti.
Karena hanya akan mengurangi rasa sakit.
Tanpa benar-benar menyembuhkan.
Tetapi Ayahanda.
Apakah ibu?
Bisa sembuh kembali.
Kian Santang bisa mendapatkan tombak itu.
Aku harus merebutnya.
Tak akan kubiarkan.
Ia leluasa memiliki tombak itu.
Ada apa, Tuan?
Kian Santang telah mendapatkan salah satu tombak itu.
Jagat Dewa Batara.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kita harus merebut tombak itu.
Sebelum ketiga tombak itu disatukan.
Abaikan saja dia dulu.
Sekarang lebih penting merebut tombak itu.
Dari Kian Santang.
Dibandingkan mengurus Siliwangi.
Secepatnya kita harus rebut tombak itu.
Alhamdulillah. Terima kasih.
Allah, Engkau telah memberi.
Kemudahan kepada hamba.
ini bukan bahkan
Dan juga Rai Surawisesa.
Bisa mendapatkan tombak-tombak lainnya.
Di Gunung Ceremai dan juga Gunung Selamat.
Jagat Dewa Batara.
Lukamu cukup parah, Dinda.
Kanda mengenal jurus ini.
Dinda terkena jurus penghancur.
Kanda akan berusaha menyembuhkan.
Keadaan ibunda semakin memburuk.
Ayahanda hanya dapat menyalurkan hawa murni.
Namun itu tidak cukup berarti.
Karena hanya akan mengurangi rasa sakit.
Tanpa benar-benar menyembuhkan.
Tapi Ayahanda, apakah ibunda bisa sembuh kembali?
Kita harus membawanya ke rumah kakekmu Kiai Tapa.
Kita tidak mempunyai banyak waktu lagi, putra.
Jika tidak, jurus penghancur roh itu.
Akan menghancurkan tubuh ibundamu.
Pelan-pelan dari dalam.
Putraku, waktu kita hanya sampai ayam berkokok esok hari.
Ternyata kekuatan Dahayu.
Berdampak buruk kepadamu, adikku.
Iya, Raka, sepertinya begitu.
Apa yang kamu cari?
Raka, semoga saja Yunda Subanglarang selamat dan tidak terjadi apa-apa padanya.
Aku sangat mengkhawatirkannya, Raka.
Untuk apa kamu mencemaskan Rai Subang Larang?
Sekarang juga kamu dalam keadaan terluka.
Rakamu juga sekarang sama sepertimu, adikku.
Jadi, untuk apa? Tidak ada gunanya kamu mencemaskan Rai Subang Larang.
Tidak penting, Rai.
Tapi Raka, luka yang kita alami tidak separah luka Yunda Subanglarang.
Aku melihat Nyai Dahayu beberapa kali menghantamkan jurusnya kepada Yunda Subanglarang.
Aku tahu kalau luka Subang Larang itu sangat begitu parah.
Tapi aku melihat.
Kalau Rai Prabu Siliwangi.
Kepada Rai Subanglarang.
Bahkan dia juga.
Rela mengorbankan nyawanya.
Untuk Rai Subang Larang.
Itu yang Raka heran, adikku.
Dia sekarang berubah.
Jauh sangat begitu berubah.
Dibandingkan dengan dulu.
Yang sayang terhadapmu.
Kenapa Rai Prabu Siliwangi?
Berubah seperti itu?
Seperti yang kita tahu.
Lebih parah daripada kita.
Jadi Kanda Prabu Siliwangi.
Bukan masalah lukanya parah atau tidak.
Tapi kepada Rai Subang Larang.
Rai Prabu Siliwangi.
Itu yang Raka lihat dan rasakan.
Mata kepala rakamu sendiri.
Agak sedih adikku.
Melihat Rai Prabu Siliwangi.
Sekarang jauh lebih beda.
Dibandingkan dengan dulu.
Sudah cukup, Raka.
Dengan menjadi Kian Santang.
Aku bisa melakukan apa pun yang kumau.
Untuk merusak namanya.
Nama Kian Santang.
Menjadi nama paling dibenci oleh rakyat Pajajaran.
Dengan kebencian rakyat padaku di masa lalu.
Kau benar-benar biadab, Abikara.
Dewata yang Agung pasti akan mengutukmu.
Congkak sekali kalian.
Bahkan Dewata Agung pun tak berani menghukum.
Kelakuanmu bukan hanya biadab.
Tapi mulutmu juga lancang.
Hanya kematian yang akan menghentikan kebiadaban dan kelancanganmu.
Aku.
kimia yang berkandung untuk kepentingan rakyat dari beliau